Ya, berawal dari Sumpah Pemuda tahun 1928 silam.
Generasi muda telah menjadi motor penggerak pembangunan Indonesia.
Dalam perjalanannya, negeri ini telah melahirkan para pemuda yang menjadi pemimpin bangsa.
Dengan tantangan yang berbeda di masing-masing era.
Kini di era milenium, generasi muda yang lahir pada tahun 90-an pun.
Mulai tampil menjadi pemimpin yang berkontribusi membangun negeri.
Nah, seperti apa gaya kepemimpinan para generasi milenium ini?
Dan bagaimana strategi mereka menjawab tantangan zaman.
Ini menjadi bahasan Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Pemuda yang berkualitas dan berdaya saing berpotensi menjadi pemimpin dalam berbagai sektor.
Kontribusi pemuda dalam pembangunan akan menentukan masa depan suatu bangsa.
Sebenarnya sekarang keadaan udah lebih enak ya dengan kemajuan teknologi gitu.
Kita sebagai musisi bisa mempromosikan diri kita lebih viral lagi.
Dan kita juga bisa mendapatkan sumber inspirasi lebih mudah lagi.
Dengan era digital yang sekarang terus berkembang.
Tapi mungkin tantangannya sebagai untuk seorang musisi dalam segi penjualan fisik.
Sekarang mungkin emang udah lebih berkurang ketimbang dulu.
Belajar tertib sih, mentaati peraturan dalam segala hal.
Tantangannya kita mesti lebih smart aja sih.
Lebih smart, terus ya belajar bahasa segala macam.
Terus disiplin, disiplin itu paling penting.
Karena orang kita itu jam 5 janjian, jam 6 nyampe.
Data BKKBN menyebutkan 5 hingga 10 tahun ke depan.
Indonesia akan memasuki fenomena bonus demografi.
Yakni jumlah usia angkatan kerja dari usia 15 hingga 64 tahun.
Mencapai 70%.
Artinya, 2/3 jumlah penduduk masuk ke dalam usia produktif.
diperkirakan di tahun dua ribu empat puluh lima
Pertumbuhan penduduk produktif Indonesia akan mencapai generasi emas.
Mereka inilah yang saat ini sedang duduk di sekolah dasar.
Mereka pula lah yang nantinya menggerakkan perekonomian negara.
Ini mungkin ada pihak-pihak lain yang tidak menginginkan Indonesia memperoleh bonus ini.
Sehingga nanti mereka mengharapkan ada lost generation.
Ada satu generasi yang akan hilang.
Pada saat itulah mereka akan masuk.
Jadi upaya dari Kementerian Pemuda Olahraga.
Dalam menyiapkan atau menyambut bonus demografi.
Yang katanya akan kita peroleh ini.
Dengan berbagai program-program unggulan.
Program meningkatkan ekonomi kreatif bagi pemuda.
Kemudian memantapkan wawasan kebangsaan mereka.
Jika dipersiapkan dengan baik,
Bonus demografi dapat melepas.
Ketergantungan Indonesia pada tenaga profesional asing.
Sebaliknya, jika momentum ini tidak dimanfaatkan,
Akan menjadi bencana.
Banyaknya SDM produktif yang tidak berkualitas.
Akan menimbulkan masalah.
Mulai dari pengangguran, kemiskinan,
Gria Putri, Indonesia.
Jumlah penduduk Indonesia diproyeksikan terus meningkat.
Dari 238,5 juta pada tahun
Sepuluh menjadi 305,6 juta pada tahun 2035. Nah, besarnya.
Peningkatan jumlah penduduk ini berpotensi mendatangkan.
Bonus demografi bagi bangsa ini.
Bonus demografi membuat jumlah penduduk usia produktif.
Yang berpotensi menggerakkan ekonomi Indonesia itu.
Menjadi semakin banyak.
Bonus demografi Indonesia terjadi saat.

seratus orang usia produktif yaitu lima belas tahun hingga berusia lima belas tahun

Empat tahun itu menanggung beban.
Kurang menanggung maksud saya kurang dari 50 orang usia yang tidak produktif.
Proyeksi pertumbuhan penduduk Indonesia pada tahun 2030 didominasi.
Tahun ini yang dianggap sudah tidak produktif.
Dan menurut data Badan Pusat Statistik.
Pertumbuhan penduduk usia kerja 15 hingga 64 tahun.
Diproyeksikan akan terus meningkat dari 2015 hingga tahun
Menurut data Survei Angkatan Kerja Nasional atau Sakernas,
Tingkat partisipasi angkatan kerja usia 15 hingga 64 tahun pada tahun 2012 hingga tahun 2016 itu semakin turun.
Pada tahun 2012 misalnya itu sebesar 69,5.
Dan tahun ini angkatan kerja mencapai 127 juta jiwa.
Dengan pengangguran terbuka 7.024.000 jiwa.
Produktivitas penduduk usia produktif dipengaruhi oleh kualifikasi pendidikan yang dimilikinya.
Pada Februari tahun 2016, pekerja dengan pendidikan sekolah dasar itu merupakan yang paling banyak.
Yaitu sebesar 12,1 juta orang, dari lulusan universitas 8,7 juta.
Dan yang tidak atau belum tamat SD itu sebesar 4,6 juta.

ya setelah informasi berikut akan berlangsung
Informasi berikut akan hadir dua pemimpin muda yang akan berbincang tentang apa-apa saja tantangan yang dihadapi generasi muda.
Serta bagaimana kontribusi mereka dalam pembangunan bangsa.
Tetaplah bersama Insight.
Iya, masih dalam Insight dan episode kita kali ini masih mengenai Sumpah Pemuda.
Kita fokus kepada semangat anak-anak muda zaman sekarang.
Ya, di usia yang relatif masih muda, Emil Dardak meraih gelar pendidikan tinggi dari beberapa universitas di luar negeri.
Emil pun sukses meniti karirnya dengan menduduki jabatan penting di sejumlah perusahaan.
Mengawali prestasinya dengan menempuh pendidikan tinggi di sejumlah negara.
Yang meraih gelar doktor di bidang ekonomi dari Ritsumeikan Asia Pacific University di Jepang pada usia yang sangat muda.
Dan pada tahun 2015 ia juga meraih gelar master dari Said Business School Universitas Oxford di Inggris.
Sebelum terpilih sebagai Bupati Trenggalek.
Emil Dardak menjabat sebagai Executive Vice President.
Di perusahaan BUMN Penjaminan Infrastruktur Indonesia.
Saat menjabat sebagai bupati, ia kembali meraih prestasi dengan terpilih sebagai Co-President United Cities and Local Government atau UCLG untuk periode kedua tahun ke depan.
Dan usaha dan kerja keras dapat membawa seseorang meraih kesuksesan di usia yang sangat muda.
Pendidikan tentu saja memiliki peran penting dalam mengembangkan potensi dan menunjukkan jati diri.
Nah, bagaimana generasi muda dapat berdaya saing dan tampil menjadi pemimpin?
Saya telah ditemani oleh Emil Dardak, Bupati Trenggalek, Jawa Timur.
Senang sekali bertemu dengan Anda. Ini jarang kita.
Bisa berada di sini juga. Bupati. Studionya keren.
Bupati yang masih muda, berprestasi luar biasa ya usianya sekarang belum 35, 32.
32. Jadi waktu ikut pilkada 30, terus 31 dilantik ya.
Wow, ini adalah wajah bukan pemimpin masa depan, tapi sudah pemimpin sekarang, sudah menjadi Bupati Trenggalek. Nah,
Emil, sekarang saya tadi kita sempat berbincang sebelum kita memulai program ini, Anda baru saja kembali dari Bogota dan juga di Quito, di Ekuador.
Memberikan speech katanya pada Habitat.
Ini merupakan suatu prestasi yang luar biasa karena event ini sekali dalam 20 tahun dan di depan kalangan internasional.
Kira kira bagaimana waktu itu perasaannya, pesan apa saja yang disampaikan dan apa yang dibawa?
Jadi begini, pertama tentunya Trenggalek itu sendiri di Indonesia aja banyak yang belum kenal sebenarnya.
Tapi I believe bahwa ini adalah clean sheet of paper dan you are limited only to your imagination.
And only on your dreams as to what you can do with it gitu.
Dan saya percaya bahwa sebenarnya di dunia ini mereka sangat interested melihat bagaimana local region itu bisa realize their truest potential gitu.
Tapi omong-omong mereka tahu Indonesia di mana dan apalagi
Indonesia relatif tahu, tapi hari ini kan yang mereka kenal kan pasti kalau nggak Jakarta, akhir-akhir ini hanya Surabaya yang memang menjadi tuan rumah dari Preparation Committee UN Habitat.
Nah, saya memang originally tidak di plan untuk masuk di dalam.

Tetapi pada saat di Bogota kebetulan.

Dari UN Habitatnya menganggap loh kok ini ada orang yang punya.
Policy.

Untuk ke depannya. Misalnya terkait urban governance, terkait rural urban linkage. Jadi bagaimana kita
Jangan fokus hanya ke pembangunan kota, tapi linkage-nya dengan desa dan policy yang sudah.
Dilaksanakan, terus mereka bilang kalau kita minta, jadi di hari yang sama, jadi saya hadir.
Tadinya hanya sebagai observer, tiba-tiba can you speak? Can you also speak?
Kalau waktu kita unlimited malah nggak apa-apa. Tapi kalau cuma 2 menit di sebuah sidang yang
Akan mencetak sejarah 20 tahun ke depan dihadiri Sekjen PBB dan all the top leaders in the world.
Ya, you have to write your speech well dan Alhamdulillah ternyata setelah Dan sambutannya bagaimana?
Itu saya ini ya blak-blakan sedikit ya. Jadi kayak selebriti lokal gitu. Karena apa? Di Quito itu semua.
Ada 36 ribu delegates gitu. Dan tiba-tiba saya jalan ke restoran, saya jalan ke mana.
WWF Europe, ada yang dari Trust Fund yang akan set up investment fund untuk urban infrastructure.
Unlimited, dan ya kita lagi makan di restoran, tahu-tahu ada yang datang, lagi di park ada yang
Datang dan I think saya bersyukur bahwa ternyata Indonesia justru menjadi salah satu negara yang
Diminati dan mudah-mudahan bermanfaat juga untuk Trenggalek karena akhirnya nama Trenggalek.
Indonesia seperti ini mau tidak mau ini kan tergantung dari bagaimana kita mencitrakan diri kita itu sendiri.
Mengkomunikasikan, mempromosikan, dan mungkin ini selama ini kita kurang begitu baik ya dalam khususnya.
Dalam panggung internasional ini. Tapi Anda sendiri, saya lihat ini kan anak-anak muda sekarang milenial ya.
Menjadi seorang pemimpin pemerintah lokal.
Nah, ini sesuatu yang menurut saya kan luar biasa.
Apalagi biasanya mereka maunya yaitu IT startup atau kerja di bank atau jadi lawyer dan lain sebagainya.
Apa kira-kira dengan latar belakang yang Emil miliki?
Mau apalagi kembali ke mungkin ke desa atau tempat asal.
Iya, itu yang paling penting ke desa soalnya.
Jadi ada dua.
Kalau kemarin take away dari rangkaian kegiatan di Bogota dan di
Bahwa local government selama 20 tahun terakhir perkembangan besar adalah peran otonomi dan desentralisasi serta demokrasi di tingkat lokal memberikan mandat yang luar biasa kepada pemimpin daerah.
Artinya most of the well-being of the citizen itu justru ada di tangan pemerintah daerah.
Banyak. Apalagi Indonesia sekarang dengan demokrasi dan otonomi daerahnya sudah lumayan bagus.
Dan kita melihat ya, presiden kita sekarang sebagai contoh kan dia langsung benar-benar dari kepala daerah tingkat dua gitu.
Kemudian dia has a brief successful run di gubernur, kemudian langsung jadi presiden.
Nah, tentunya bukan itu cita-cita kita. Saya nggak cita-cita ke sana.
Tapi biasanya memang harus.
Tapi maksud saya bahwa memang ada renewed interest dari masyarakat terhadap local government leaders.
Di situlah saya kemudian dipanggil oleh masyarakat dan tokoh politik di Trenggalek.
Kamu pulang ke Trenggalek sebagai keturunan Trenggalek.
Saya nggak lahir di sana, tapi ayah saya lahir dan besar di sana.
Coba ke sini, mungkin Trenggalek bisa maju seperti daerah-daerah lain.
Saya lihat, tapi setelah saya pergi ke sana, ternyata saya sadar bahwa ini bukan hanya soal being smart, being intellectual.
Kita di sana akan menghadapi masyarakat yang kalau nggak dibantu pemerintah dengan distribusi pupuk yang fair.
Kalau tidak dibantu dengan distribusi alat pertanian yang baik.
Kalau tidak difasilitasi perizinan industri rumah tangganya.
Mereka mungkin nggak bisa makan gitu. Dan.
Dan di situ saya sadar bahwa ternyata saya diberi kesempatan oleh Allah pada usia ini gitu ya.
Dengan karir yang sebenarnya sudah lebih dari 10 tahun di corporate.
Mungkin ini saatnya give back.
Kalis ini kan baru mulai, baru beberapa bulan.
Ini ada culture shock atau bagaimana? Ada semacam adjustment baik dari segi psikologis, mental, dan juga mungkin kesiapan yang melakukan tugas.
Ini kan mengemban tugas sebenarnya dengan penuh dedikasi dan.
Bukan, kita jangan namakan culture shock kali ya.
Tapi bahwa ada apa expectation.
Dalam arti karena selama ini kan dunianya kan beda kan.
Bahwa ternyata apa yang kita anggap.
Sebagai achievement di corporate ya.
Kita punya KPI yang jelas.
Itu tidak bisa necessarily di-apply pada saat kita menjadi kepala daerah gitu.
Hal-hal yang sifatnya emosional seperti mendatangi acara-acara lokal.
Seperti misalnya ada pengajian atau ada pernikahan.
Itu justru punya impact yang profound terhadap masyarakat.
Tapi kalau diukur gitu.
Kalau kita ngomong achievement kan adalah economic achievement.
Yang bisa diukur lah.
Yang ada angka-angkanya.
Tapi apalagi sebagai seorang kepala daerah baru yang ingin menerapkan sistem baru.
Saya perlu waktu yang luar biasa besar untuk mereview semua dokumen.
Semua peraturan-peraturan bupati.
SOP, rencana pembangunan.
Yang ternyata memang selama ini seperti ya sudahlah apa yang muncul dari bawah.
Di review dikit tanda tangan.
Saya nggak seperti itu.
Saya sebagai orang yang dulu membantu Bappenas.
Membantu Menko Perekonomian.
Saya ingin tahu detail.
Dan di situlah saya biasanya merombak apa yang ada. Nah.
Di saat masyarakat juga ingin kita hadir di tengah-tengah mereka.
Nah, inilah yang memang sempat menjadi challenge.
Ada menimbulkan kalau bahasa anak mudanya galau.
Karena galaunya karena gimana nih?
Kalau saya nggak spend time, invest waktu untuk ngurusin ini.
Nanti saya kerjaannya lebih berantakan lagi.
Tapi kalau saya nggak turun ke bawah.
Masyarakat juga kecewa.
Tapi ini juga.
Mencari keseimbangannya.
Bahwa kita harus bisa dapat sense of satisfaction dari sekedar melihat senyum orang yang kita datengin.
Dan itu memberikan dimensi dan wisdom yang berbeda lah buat kita.
Iya, kita break sebentar, Emil.
Luar biasa, ini saya saja terinspirasi ya.
Ini mau sekali memiliki bupati seperti Anda yang cerdas dan juga.
Mungkin learning curve-nya justru karena Anda juga.
Memiliki pengalaman yang cukup luas itu bisa jauh lebih cepat ya belajar ilmu ilmu baru.
Ya, setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan perbincangan bersama Emil Dardak.
Tetaplah bersama Insight.
Iya, kita masih dalam Insight dan kita juga lanjutkan perbincangan bersama Emil Elistianto Dardak.
Bupati Trenggalek, Jawa Timur yang sekarang usianya genap 32 tahun ya.
Dengan pendidikan yang sebenarnya selama ini ya sudah banyak di luar negeri.
Ya berkecimpung di dunia korporasi dan lain sebagainya.
Akhirnya menjadi bupati di Trenggalek dan tadi kita sudah mendengarkan sedikit tantangan.
Itu pasti ya. Tapi Emil sendiri ya, ini setelah beberapa bulan ini adjustment keseimbangan sudah mulai ditemukan.
Sudah mulai dapat.
Mulai dapat.
Gini juga yang paling paling apa berdampak di dalam politik itu adalah ya suddenly kita tuh jadi scrutiny ya.
Di-scrutinize semua orang gitu dan apa ya, nggak selamanya apa yang kita lakukan itu mendapat pandangan yang baik gitu.
Apalagi sekarang dengan banyaknya sosial media, orang bisa menggunakan itu juga bisa secara negatif maupun positif ya.
Iya, dan social media itu kan akses informasi yang luar biasa ya.
Jadi kadang-kadang juga belum tentu berdasarkan informasi yang berimbang gitu.
Tapi opini sangat gampang dibentuk dan informasi sangat gampang menyebar dan masuk gitu.
Jadi harus kuat mental menjadi kepala daerah.
Kalau kritik terlalu kita ikuti, akhirnya kita menjadi seseorang yang tidak punya prinsipal.
Itu juga bahaya gitu.
Artinya selalu gampang goyang, tapi manakala kita terlalu kebal terhadap kritik juga bahaya.
Karena kita bukan lagi menjadi pemimpin yang aspiratif.
Ya, dan tidak efektif juga.
Jadi kalau orang bilang solusinya adalah cuekin aja, bahaya juga.
Tapi begitu diikutin ya bahasa anak mudanya lagi-lagi makan hati.
Ya kan gitu ya.
Jadi ini memang jadi pemimpin itu benar-benar harus punya mental yang kuat dan.
Saya senang juga bisa ada di UCLG ketemu dengan mayor lain gitu.
Kita tukar pikiran ya.
Bahkan dengan Bu Risma juga di Columbia kita ngobrol panjang dengan beberapa mayor dari negara lain seperti Filipina atau Korea.
Dan ya mereka juga, saya bilang saya sekarang lebih ingin mendapat bad comment aja deh gitu.
Karena kalau kita dapat good comment and we like it, dan kita berharap terus gitu.
Sedangkan itu belum tentu datang gitu.
Jadi tapi dia bilang ya jangan gitu juga.
Jangan ngikutin bad comment juga.
Saya bilang ya udahlah ini my.
Adjustment mechanism sebagai newcomer saya bilang gitu.
Tapi Emil, kalau kita bisa tadi bicara mengenai kepemimpinannya.
Tapi gaya kepemimpinan ini kan selama ini dengan backgroundnya apalagi di korporasi.
Yang tadi disebutkan bahwa ya performance itu ada ukurannya dengan jelas.
Nah, sekarang menjadi pemimpin daerah.
Ini kira kira apa yang harus perbedaan utama terhadap gaya kepemimpinan dari Anda itu sendiri?
Dan arti dari yang kita sebut kekuasaan.
Biasanya kan orang jadi pemimpin pemerintah.
Daerah itu karena ada aspek kekuasaan di situ.
Aspek ingin ya mudah mudahan karena idealisme.
Yang saya lihat mungkin Garuda Emil lebih ke idealismenya.
Tapi power ini, kekuasaan ini kan juga sesuatu yang menjadi ya bisa.
Bisa bumerang juga nanti.
Seorang kepala daerah itu menjadi pemimpin dua hal sebenarnya.
Pemimpin birokrasi dan pemimpin masyarakat.
Nah, sebagai pemimpin birokrasi dia harus punya kemampuan untuk
Menggerakkan seluruh elemen birokrasi itu.
Untuk bisa achieve target kinerja tadi itu.
Yang memang ukurannya juga tentunya ada yang jelas.
Ada yang juga tidak terlalu spesifik.
Nah, misalnya ya tentunya pada akhirnya.
Nanti sekarang mulai muncul indeks happiness lah segala macam.
Kita selalu muncul. Tapi intinya.
Personal touch juga yang harus hadir di tengah.
Nah, itu, nah ini di birokrasi.
Tapi di pemimpin masyarakat inilah yang sebenarnya paling penting.
Bagaimana kepemimpinan kita ini menggerakkan masyarakat.
Makanya tentunya role model sebagai seorang teladan.
Kemudian juga kehadiran merakyat dan segala macam.
Itu jangan dilihat memang sebagai pencitraan gitu.
Saat banjir misalnya.
Terus saya harus ada di lokasi untuk bisa bersama.
Sebenarnya apa sih yang bisa saya lakukan sebagai kepala daerah?
Saat banjir kan gitu.
Yang kita butuhkan alat berat, bukan kepala daerah.
Tapi kehadiran kita di sana.
Menunjukkan bahwa pemerintah itu ada.
Baru alat berat.
Tetapi kehadiran kita sudah memenangkan separuh dari pertarungan masyarakat dalam menghadapi bencana.
Itu yang saya dapat. Gitu.
Nah, sebagai seorang pemimpin kan harus yang tadi.
Dan juga strategi.
Dan mau tidak mau ya ini kan Emil sendiri yang harus memimpinnya.
Kira-kira dari visi misi itu sendiri.
Dan target apa saja?
Dan apa yang Emil merasakan bahwa wah, ini adalah KPI bagi saya sendiri gitu.
Karena kan harus mau tidak mau kan menentukan apa sih achievement yang
Saya melakukan ada satu framework yang selalu saya bawa ke mana-mana gitu.
Bahwa seorang pemerintah daerah itu setiap pemerintah daerah ada 4 hal yang harus dikerjakan.
Jadi kayak konstruktor dia bangun bangun gedung, bangun jalan, bangun apa.
Kedua, memberikan pelayanan.
Ini soft aspeknya.
Yang ketiga, terutama di kabupaten adalah membina ekonomi rakyat.
Nggak bisa autopilot aja masyarakat dikasih kebijakan yang tepat langsung bisa sukses gitu.
Dan yang keempat.
Yang kadang-kadang suka dilupakan adalah good governance nih.
Ngurusi keuangan dan procurement, pengadaan segala macam juga harus benar.
Dan kadang-kadang kita nggak mengapresiasi mereka yang kerja di sini.
Nah, tapi ini siapa pun pemerintahnya akan melakukan hal.
Itu ada empat karakter saya lagi.
Nah, ini dalam menjalankan empat fungsi ini ada empat karakter.
Artinya kalau bisa hari ini, kenapa harus besok?
Kalau bisa sekarang, kenapa harus nanti?
Nah, ini saya buka dengan melakukan kanal akses aspirasi langsung ke saya.
Melalui email trenggalekmembangun@gmail.com.
Langsung connected ke website trenggalekmembangun.id.
Yang nanti akan merekap semua komen yang masuk.
Sehingga harapan saya dengan kanal aspirasi dibuka seluas-luasnya.
Saya nggak butuh.
Trenggalek itu luasnya dua kali Singapura.
Dengan penduduk hampir 1 juta.
Bagaimana bisa dapat semua permasalahan?
Lebih baik kita jemput bola.
Kita kasih kesempatan akses luas-luasnya untuk mereka masuk.
Dan di situ kemudian kita tunjukkan kita bisa responsif.
Nah, yang kedua adalah kebersamaan dengan masyarakat.
Tadi kita bicara kepemimpinan di masyarakat.
Maka kalau kadang-kadang ada yang punya perspektif salah.
Pada saat komunitas bisa menyelenggarakan sebuah event bagus.
Mereka bilang, loh ini loh tanpa dukungan pemerintah.
Karena pemerintah nggak mungkin bisa menggerakkan semua.
Yang penting mesinnya atau sistem dan.
Dan untuk menyemangati itulah.
Saya pastikan bahwa fokus saya adalah bagaimana kita mereward.
Dan memberikan leverage kepada community.
Misalnya ada komunitas yang sekarang sudah bisa mengelola kawasan hutan kota.
Menjadi sirkuit downhill nasional.
Kemudian ada komunitas yang sudah bisa mengembangkan kepedulian terhadap alun-alun.
Dan ruang terbuka hijau.
Ada juga yang membuat PAUD inklusif untuk orang cacat.
Nah, dua hal terakhir yang secara singkat adalah sinergi eksternal.
Seperti yang saya lakukan di UCLG.
Bahwa kalau kita bersinergi secara eksternal.
Dia nggak bergerak step by step, tapi langsung leapfrogging.
Dan yang terakhir, sistematik.
Ini yang kadang-kadang kurang.
Sistematik itu artinya kita harus punya grand design ke depan.
Saya tanya kadang-kadang kepada tim saya.
Bagaimana Anda menentukan proyek jalan ini dibangun di sini sana?
Anda harus punya grand design.
Kita mau mengembangkan pusat ekonomi baru.
Mau meningkatkan kelancaran antar kecamatan.
Berdasarkan proposal dari masyarakat.
Karena kalau enggak, kita hanya sekedar pingpong aja, bukan.
Bukan membawa Trenggalek clear berapa step ke depan dalam 5 tahun.
Untuk bisa menuju ke positioning yang kita harapkan.
Jadi luar biasa ini.
Visinya jelas, misinya, strateginya, dan lain sebagainya.
Tapi ini kan ada faktor usia muda juga ya.
Yang saya lihat dan semangatnya, energinya.
Dan ini sangat inspiratif bagi.
Yang seharusnya lebih banyak ya.
Yang mereka yang bisa menjadi dan harusnya menjadi pemimpin-pemimpin ya.
Ini Anda sudah melihat itu?
Semakin banyak anak-anak milenial khususnya kan mereka dianggap bahwa.
Attention span-nya terlalu pendek.
Tidak terlalu.
Gini, yang paling penting pertama dari seorang.
Anak muda itu selalu dianggap pertama tidak konsisten.
Dan kemudian juga tidak terlalu care. Nah,
Ini.
dan cepat bosan ya
Yang harus kita break gitu ya.
Bahwa anak muda itu care.
Anak muda itu wise. Now,
Ya, jadi kalau kita merasa lebih hebat dari orang kayak saya misalnya.
Saya yakin bahwa orang-orang tuh punya strength-nya sendiri-sendiri.
Makanya saya selalu bilang bukan ini bagus, ini jelek.
Mudah-mudahan dengan attitude yang kondusif untuk learners attitude.
Maka anak muda itu bisa menjadi kekuatan.
Bukan arrogance yang keluar.
Tapi justru passion untuk berani mencoba sesuatu yang baru.
Nah, pada saat dua hal ini digabungkan.
Insya Allah kaum muda ini bisa menjadi driving force untuk Indonesia.
Mungkin singkat saja Emil, karena Anda juga putra daerah.
Jadi pasti acceptance terhadap diri Anda juga jauh lebih mudah ya misalnya.
Karena sudah dikenal dan lain sebagainya.
Tapi selama ini apa?
Reaksi atau feedback atau hubungan khususnya mungkin mereka yang ada timnya.
Anggota timnya atau anggota anak buahnya itu usianya itu jauh lebih tua.
Itu ini kan pasti ada. Saya.
Saya beruntung, Mbak Desi, bahwa sepanjang karir saya.
Saya memang sudah bekerja, saya mengenal namanya 360 degree leadership.
Leadership bukan karena jabatan.
Nah, pada saat kita tunjukkan bahwa we work very hard to achieve that goal.
Maka mau orang itu seusia kakek saya, kita bukan bossy.
Tapi kita mengajak orang dengan menggugah.
Bukan dengan menyuruh.
Nah, inilah yang kemudian akan membuat semua orang mau bergerak on the same direction.
Saya senangkan tadi.
Di Indonesia apa sih kosakata yang mengatakan earn itu tadi?
Karena inilah yang penting untuk merevolusi mental bangsa ini sebenarnya.
Luar biasa, Emil.
Nanti kita juga akan mudah-mudahan bisa berkunjung ke Trenggalek.
Kemajuan-kemajuan yang akan dilakukan kelihatannya plannya, rencananya itu sudah jelas.
Mudah-mudahan sukses dan semoga juga menginspirasi teman-teman anak-anak muda lain untuk mengikuti jejak Anda menjadi seorang pemimpin daerah yang siapa tahu nanti arahnya ke mana.
Terima kasih dan senang bisa ada di sini.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan juga perbincangan bersama seorang anak muda lain yang tidak kalah menginspirasi dan juga berprestasi.
Nah, siapa dia? Tetaplah bersama Insight.
Ya, masih dalam Insight dan kita dalam semangat Sumpah Pemuda dan menampilkan anak-anak muda yang berprestasi dan inspiratif.
Ada Mas Belva Syahdevara membuka pintu suksesnya melalui pendidikan.
Gelar dual degree master dari dua universitas terbaik di dunia pun diraihnya.
Berangkat dari ide untuk memberikan ruang bagi mereka yang membutuhkan pendidikan, Belva pun mendirikan ruangguru.
Com.
Belva meraih gelar sarjana bidang bisnis dan ilmu komputer dari Nanyang Technology University NTU di Singapura.
Dan kemudian gelar Master of Business Administration dari Stanford University dan Master of Public Administration dari Harvard University pada tahun 2016 di Amerika Serikat.
Belva meniti karirnya dengan menjadi analis dan konsultan pada perusahaan multinasional dan juga sempat bekerja di unit kerja Presiden bidang pengawasan dan pengendalian pembangunan.

Satu founder dari ruangguru.com ini.
Dan Belva masih sangat muda.
Tapi pengalamannya sudah luar biasa.
Pendidikannya sudah tinggi.
Dan sekarang menjalankan startup yang sudah memasuki tahun keberapa?
Sekarang tahun ketiga ya.
Sekarang sudah tahun kedua.
Dua lebih, Ya, dua lebih berapa bulan lah gitu. Tahun kedua. Iya, dan.
Ini sangat menarik karena ruangguru.com ini.
Membantulah istilahnya untuk memperbaiki sistem pendidikan di Indonesia.
Khususnya dengan memperbaiki kualitas guru.
Dan juga mempertemukan ya kebutuhan guru dan muridnya.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Kenapa akhirnya memilih untuk mengikuti startup?
Dan juga fokus kepada pendidikan.
Iman adalah partner saya di ruangguru.com.
Kami memang sudah concern.
Terhadap bidang pendidikan dari cukup lama.
Jadi waktu saya masih jadi konsultan.
Sebelum saya sekolah di Amerika juga.
Project saya kebanyakan di bidang pendidikan.
Begitu juga dengan iman.
Jadi kita sudah concern dengan hal itu.
Dan kita juga melihat bahwa sistem pendidikan di Indonesia itu.
Masih jauh sekali.
Jika dibandingkan dengan negara-negara yang sudah maju.
Jadi kemarin itu ada.
Research yang bilang.
Kalau kita butuh.
Masih 128 tahun untuk catch up.
Dan itu hanya untuk Jakarta.
Ini hanya untuk catch up Jakarta ya.
Jakarta untuk catch up.
Kalau dengan business as usual seperti sekarang ini. Yes.
Jadi Iman dan saya tentunya berpikir kalau.
Oke, kita tahu teknologi.
Kita masih muda.
Dan kita mungkin ada di prime age.
Jadi kita itu adalah native user dari teknologi.
Kita punya kapabilitas untuk melakukan itu juga.
Dan kita punya idealisme juga.
Jadi kita mendirikan namanya.
Mungkin singkat cerita.
Ruangguru.com sekarang sudah ada di 15 provinsi.
Dan di 90 kabupaten kota di Indonesia.
Jadi kita ada banyak kerjasama dengan pemerintah.
Jadi kita bekerja sama dengan mereka untuk.
Supaya di kelas itu jadi bisa menggunakan teknologi.
Supaya murid-muridnya juga lebih tahu.
Kalau teknologi itu kan bisa jelas analisisnya.
Jadi saya kuatnya di mana sih?
Saya lemahnya masih di topik apa sih?
Saya ternyata topik ini sudah bagus.
Tapi ngerjainnya masih lambat.
Jadi semua itu analisisnya bisa otomatis.
Disajikan kepada murid, guru, sekolah, dan pemerintah.
Oke, nah penggunaannya selama ini.
Dan pencapaiannya dalam 2 tahun ini.
Apakah sudah ada paling tidak kelihatannya?
Perbaikan baik kualitas guru itu sendiri.
Karena tadi Belva mengatakan membantu.
Sudah bekerja sama dengan pemerintah juga kan?
Khususnya pemerintah daerah kan dalam hal membantu.
Jadi sekarang sudah ada sekitar 300 sampai 400 ribu orang.
Murid di ruangguru.com.
Dan sudah ada 50 ribu guru juga di ruangguru.com.
Jadi kita sudah lumayan besar lah gitu.
Cuman masih jauh kalau dibandingkan dengan jumlah siswa di Indonesia itu kan.
Ada 50 sampai 60 juta siswa gitu.
Jadi masih jauh.
Cuman kita sudah mulai ke sana.
Jadi untuk contoh-contohnya adalah.

Ketika kita ke pemerintah-pemerintah daerah gitu.
Di provinsi, di kabupaten, kota.
Ternyata kepala daerah itu sangat hungry terhadap innovation gitu.
Jadi mereka itu pengen gimana sih saya membenahi pendidikan ini dengan teknologi.
Cuman biasanya mereka adalah.
Oh, saya pengen tapi saya nggak tahu caranya.
Dan di situlah Ruangguru bisa masuk gitu.
Contohnya misalnya di DKI Jakarta, tahun lalu kami adalah partner untuk persiapan UKG.
Atau uji kompetensi guru.
Jadi guru itu ternyata
lumayan ditakuti oleh guru guru ini
Guru itu ternyata ada UN-nya juga gitu.
Jadi mereka ada ujiannya dan nanti.
Dan lebih pentingnya adalah ujiannya ini nanti nilainya itu berdampak pada insentif mereka atau tunjangan mereka gitu.
Jadi mereka sangat, wah gimana nih saya gitu ya.
Jadi waktu itu kami adalah partner dari DKI Jakarta.
Jadi guru waktu itu ada 6.000 guru.
Itu latihan dulu di ruangguru.com.
Jadi mereka sudah jelas gitu.
Oh, ternyata saya masih salah-salahnya di sini.
Bimbel buat guru-guru.
Betul, salahnya masih di sini atau yang benar sudah di sini.
Jadinya waktu itu kita juga melihat improvement di skor itu di Jakarta dan lumayan.
Nah, tadi Belva mengatakan ada hal menarik.
Kalau kita business as usual saja, apalagi dengan kualitas pendidikan yang kita miliki sampai saat ini.
Dan juga budget atau funding yang ada dalam dunia pendidikan.
Tahun untuk catch up dengan negara-negara maju itu hanya untuk Jakarta.
Nah, dengan adanya teknologi ini kita kan harusnya bisa leapfrog.
Khususnya kalau teknologi ini sudah bisa tersebar ya.
Biasanya kan ketimpangan antara kota dan daerah itu sering terjadi.
Kira kira apa achievement achievement yang ingin dicapai dan dalam kurun waktu berapa?
Apalagi ini juga menyangkut mungkin tuntutan dari investor Anda yang ingin melihat ada kemajuan ya dalam startup ini.
Menjadi sesuatu yang memang dibutuhkan.
Jadi jika ada satu hal yang pemerintah bisa lakukan untuk leapfrog gitu yang tadi.
Untuk ada loncatan ke depan gitu.
jadi nggak perlu satu ratus dua puluh delapan tahun
Kalau hanya 10 tahun kalau bisa lebih bagus kan.
Itu adalah harus berbasiskan data.
Jadi apa pun yang mereka lakukan harus berbasiskan data.
Cuman kalau ternyata spendingnya itu random atau ad hoc gitu.
Pelatihan guru di sini, pelatihan guru di sana.
Dan tidak terukur.
Tidak terukur itu butuh.
128 tahun gitu.
Jadi kita harus.
Berbasiskan data dan itu yang Ruangguru coba hadirkan gitu.
Jadi pemerintah saat ini bisa melihat data-data gurunya, muridnya, sekolahnya gitu.
Jadi nanti ketika mereka mau intervensi itu sudah terukur dan sudah tertarget gitu.
Jadi untuk ke depannya tadi mungkin.
Jadi sekarang itu kita sudah di 15 provinsi dari 34 provinsi.
Terjauh apa saja provinsi yang sudah?
Mungkin kemarin kita baru minggu lalu baru.
Di Sulawesi Utara. Gitu.
Sulawesi Utara, jadi seluruh SMA dan SMK itu sudah setuju untuk memakai Ruang Guru.
Sehingga datanya semua sudah bisa dikontrol dan dimonitor di tingkat Pemda. Gitu.
Nah, koneksi di sana seperti apa sekarang?
Kan biasanya kalau kita semakin jauh ya.
Dari pusat koneksi biasanya juga kurang bagus, tidak stabil dan lain sebagainya.
Jadi itu memang tantangan kita.
Cuman saat ini pemerintah kan sudah ada program Palapa Ring.
Itu jadi.
Tahun 2018 500 kota kabupaten itu sudah akan terkoneksi.
Tapi sekarang memang masih ada tantangan itu.
Dan kami dari Ruangguru menyikapinya adalah kami membentuk website kami itu ada offline mode namanya.
Offline mode itu jadinya mereka itu nggak selalu harus terkoneksi dengan internet.
Tetapi dia bisa begitu ada internet dia download dulu, terus dia bisa kerjakan secara offline.
Nanti kalau ada internet lagi bisa tersinkronisasi gitu.
Jadi tidak perlu internet yang stabil secara terus-menerus.
Yang penting ada pada saat download dan upload di terakhir.
Nah, dari bicara mengenai target itu sendiri, sekarang sudah di 15 provinsi.
Targetnya akhir tahun ini lah taruhlah atau mungkin tahun depan itu.
Seberapa provinsi dan juga seberapa jumlah guru yang terkoneksi dan murid yang menggunakan ruangguru.com?
Jadi tahun 2016 ini, akhir tahun 2016, target kita adalah
1 juta murid gitu. Dan sebenarnya kita kerjasama dengan pemerintah daerah ini hanya dalam 3 bulan yang lalu gitu.
Jadi kita juga agak kaget juga 3 bulan ternyata bisa 15 dari 34 provinsi gitu. Jadi.
Bukan bagus sekali ini berarti feedbacknya dari mereka antusiasmenya lumayan.
Ya, jadi bukan tidak mungkin bahwa tahun 2017 tahun depan itu kita sudah bekerja dengan seluruh provinsi di Indonesia.
Dan jadinya itu yang tadi saya bilang, dari

Kita bisa dalam 10 tahun kita bisa sampai.
Mungkin lebih kurang lagi karena kalau
palaparinya sudah mulai jalan tahun dua ribu delapan belas
2018 dan koneksinya sudah bagus.
Itu mudah mudahan akan jauh.
Lebih cepat ya kita leapfroggingnya sehingga.
Tidak terlalu ketinggalan kita.
Tapi kita akan lanjutkan perbincangan bersama.
Belva setelah informasi yang berikut ini.
Nah, ini kan memerlukan investasi ya.
Biasanya kalau startup dan lain sebagainya.
Apa kira-kira yang
Merupakan pitching Anda atau.
Meyakinkan Anda bahwa.
Investasilah bersama saya.
Jadi saya yang pertama.
Kalau investor ketemu dengan anak muda itu.
Jadi pengalamannya seperti apa?
Dan ini di situ makanya pendidikan.
Karena biasanya masih muda belum banyak pengalaman.
Pendidikan itu penting, misalnya ada.
Pengalaman kerja 1 atau 2 tahun.
Itu juga penting gitu.
Dan melihat timnya.
Jadi bukan hanya saya.
Tapi tim yang saya bentuk itu.
Seperti apa dan apakah skill-skillnya.
Itu sudah cukup untuk membuat.
Ini menjadi sukses gitu. Itu yang pertama.
Yang kedua.
Melihat passion. Jadi mereka itu melihat.
Mendapatkan uang, saya ingin mendapatkan apa.
Tapi apakah orang ini adalah.
Orang yang tepat dan satu-satunya.
Orang yang mungkin bisa membuat.
Dan konsisten ya, tidak mungkin.
Satu tahun, 2 tahun terus langsung give up.
Anda sekarang baru 25 tahun ya.
Tahun lagi dari.
Sekarang itu sebenarnya Anda masih dalam kategori.
Ya sampai kalau 40 sih.
Masih dalam kategori muda.
Bagaimana Anda melihat?
Evolusi dari diri Anda.
Sendiri dan kontribusi.
Oke, kalau saya fokusnya.
Tentunya ke ruangguru.com dulu karena.
Menurut saya ini it's a long term game.
Ini bukan hanya 5 tahun, ini bahkan.
Bisa sampai 10 tahun ke depan.
Karena untuk membenahi.
Pendidikan Indonesia itu.
Banyak sekali PR-nya karena.
Kalau kita ngomong SMK itu beda lagi, kalau ngomong SMP itu beda lagi.
SD beda lagi, belum masuk ke higher education gitu.
Jadi memang masih.
Sangat panjang gitu untuk Ruangguru.
Tentunya kita dengan ada apa namanya?
Perjanjian kerjasama dengan.
Pemerintah tadi selama 2 tahun.
Ke depan mungkin selanjutnya adalah memperdalam.
Yang lain dan juga.
Kami sebenarnya juga mempunyai mimpi.
Perusahaan pendidikan dari Indonesia.
Ada di luar juga.
Jadi misalnya di Singapura, di Malaysia.
Atau di Philippines gitu. Jadi kita itu punya.
Pendidikan atau startup pendidikan.
Perusahaan pendidikan yang berkualitas.
Sukses juga di Asia Tenggara.
Saya setuju, pendidikan itu sangat penting dan pendidikan.
Itu yang bisa menghasilkan.
Orang orang yang berprestasi.
Dan bermimpi besar seperti Anda.
Dan Emil tadi saya lihat ya. Jadi memang pendidikan.
Ini sesuatu yang.
Penting ya bagi anak-anak.
Muda di Indonesia.
Kita bicara, saya mau berakhir ini.
Ini kan dalam semangat.
Anda sendiri bagaimana arti
Kepemimpinan yang harus sekarang.
Dimiliki oleh anak-anak muda.
Khususnya di Indonesia, apalagi melihat.
Dunia kan semakin global.
Tantangannya juga semakin berbeda, semakin beragam.
Bagaimana ini untuk menjadi bagian.
Dari pemecah masalah ya, bukan.
Mengkontribusi ya terhadap masalah itu sendiri.
Jadi menurut saya kepemimpinan itu.
Sebenarnya ya mindset gitu. Jadi tidak perlu.
Untuk memimpin itu saya harus punya.
Sebenarnya saya harus punya startup, saya harus punya apa gitu.
Tapi memang adalah apa sih misi hidup.
Jadi apa sih misi hidupnya gitu.
Jadi menurut saya yang paling penting untuk bisa memimpin itu adalah.
Temukan dulu apa itu.
Makanya saya setiap hari bangun, apa sih yang pengen saya lakukan di dalam hidup saya gitu.
Jadi itu dulu, dan itu nggak melulu harus di bidang startup.
Atau di bidang di pemerintahan atau apa gitu.
Cuman dan itu bisa sesimpel saya ingin mempunyai keluarga yang baik.
Dan semuanya, dan anak-anak yang sukses gitu misalnya.
Tapi intinya adalah itu semua harus intentional.
Jadi harus apa sih passion saya?
Apa sih yang saya mau kontribusikan.
Jadi tidak random, jadi tidak oportunis saja.
Ada misalnya ada A, saya ikut A, B ikut B, C ikut C.
Tapi saya bisa ada fokus. Tapi ada fokus,
Sebenarnya semua orang kan memiliki itu kan.
Ini kan potensi yang ada di diri semua orang.
Masing-masing anak muda lah maupun tua juga sebenarnya masih memiliki.
Dan senang sekali melihat bahwa potensi itu dikenali, diidentifikasi.
Dan akhirnya sesuatu dibangun.
Karena adanya potensi dan keinginan kemauan itu sendiri.
Luar biasa kalau ruangguru.com bisa membantu memajukan.
Dan memperbaiki sistem pendidikan kita.
Meningkatkan kualitas guru dan juga murid.
Dan apalagi membuat kita catch up dalam waktu yang singkat.
Dengan negara-negara yang lain tidak membutuhkan 128 tahun.
Dan kita bisa berterima kasih kepada teman-teman seperti Belva.
Sudah melakukan sesuatu.
Yang bisa membuat Indonesia lebih baik.
Terima kasih. Terima kasih banyak Mbak Desi. sekali Belva.
Dan memang generasi milenium itu merupakan generasi yang akan mendominasi.
Populasi bangsa ini sebagai hasil dari bonus demografi di Indonesia.
Penduduk usia produktif yang melimpah berpotensi menjadi penggerak perekonomian bangsa.
Nah, untuk meraih hal ini memang dibutuhkan peningkatan kualitas pendidikan.
Tapi tentu juga kesehatan serta daya saing generasi muda kita.
Nah, pemerintah kita juga berperan penting ya untuk menciptakan peluang.
Bagi produktivitas generasi muda.
Dan sebaliknya generasi muda juga yang tidak berkualitas justru akan menjadi beban negara.
Dan menghambat pembangunan.
Jadi pastikan ya setiap individu yang ada di negeri ini seharusnya menjadi seseorang yang berkualitas.
Dan bisa berkontribusi.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Terima kasih, sampai jumpa dan bye-bye.